Vaksinasi segera dimulai.
Sebanyak 3 juta vaksin Sinovac buatan Tiongkok telah tiba di Indonesia.
Tak hanya dinantikan masyarakat banyak,
Program vaksinasi juga membawa berkah bagi sektor farmasi.
Khususnya bagi kinerja perusahaan yang terdongkrak akibat program ini.
Bio Farma yang mendapat penugasan terkait pengadaan vaksin juga mendulang untung.
Hal ini dibuktikan dengan kinerja saham dua anak usahanya.
Yakni Kimia Farma Tbk dengan kode emiten KAEF.
Dan Indofarma Tbk yang berkode emiten INAF melesat.
Selain itu, perusahaan penyedia alat medis seperti jarum suntik,
Yakni Itama Ranoraya Tbk yang berkode emiten IRRA.
Juga tak lepas dari euforia dan menadah keuntungan dari berkah vaksin.
Yang terbaru, kepastian penyuntikan vaksin oleh Jokowi pada 13 Januari mendatang.
Menerbangkan saham-saham farmasi.

Hal ini terlihat dari pergerakan saham Kimia Farma yang dalam perdagangan harian pada 5 Januari kemarin.
Artinya, jika Anda berinvestasi 10 juta rupiah di saham ini,
Dalam 6 bulan Anda sudah meraup keuntungan sebesar 34 juta rupiah.
Hal yang sama juga dialami dengan saham Indofarma.
Kenaikan saham Kimia Farma dan Indofarma ini mulai terjadi saat Indonesia resmi bekerja sama dengan Tiongkok.